Jawa Timur berada di peringkat 2 dari seluruh Indonesia dalam jumlah kasus meninggal harian per 3 Maret akibat COVID-19.
Sementara untuk jumlah kasus meninggal akumulasi, Jawa Timur berada di peringkat 3.
Kasus meninggal akibat COVID-19 di Jawa Timur didominasi oleh penderita komorbid.
Lansia berusia di atas 60 tahun dan belum dilakukan vaksinasi.
Persentase case fatality rate Jawa Timur melebihi nasional.
Pemprov Jawa Timur berupaya mempercepat vaksinasi, termasuk bagi penderita komorbid yang tidak akut.
Disarankan berkonsultasi dengan dokter spesialis dan melakukan vaksinasi.